Dengan kericuhan di Jakarta 21 dan 22 Mei lalu. Satu persatu tersangka diungkap oleh polisi namun bukan pelaku utama. Polisi dan pemerintah mengaku telah mengetahui otak kericuhan, namun mengapa tak kunjung diungkap?
jadi bukan karena berdasarkan informasi intelijen beda
Berdasarkan informasi intelijen, beda. Kalau informasi intelijen itu tidak pro justisia.
Ini pro justitia pemeriksaan resmi.
Itu mereka menyampaikan nama.
Betul lah, betul Pak Wiranto.
Yang kedua adalah Pak Luhut.
Itu adalah Pak Kabin.
Yang keempat adalah Pak Goris Mere.
Ini adalah salah satu pimpinan lembaga survei.
Saya nggak mau sebutkan ya.
Yang jelas kami selalu.
Begitu ada informasi.
Selalu memberikan pengamanan dan pengawalan.
Beberapa hal masih belum terungkap.
Dalam unjuk rasa yang berakhir
Dengan kericuan 21 dan 22 Mei lalu.
Satu persatu tersangka.
Diungkap polisi tapi bukan pelaku utama.
Sejauh mana polisi sudah melangkah?
Apa saja yang diketahui?
Saat ini kita sudah bergabung dengan Brigjen Pol Dedi Prasetyo,
Karopenmas Divhumas Polri.
Yang saat ini berada di Mabes Polri.
Pak Deddy, selamat.
Malam. Selamat malam, Assalamualaikum Mbak Putri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Deddy atas kesempatannya.
Sekalipun singkat, Pak Deddy.
Sejauh ini Kapolri mengatakan perkembangan terbaru.
Baru kan mengatakan dalam waktu dekat akan mengungkap siapa yang terlibat ya.
Tapi kita tahu sebelumnya Menko Polhukam.
Wiranto sudah mengatakan sudah mengantongi nama-nama para pemain.
Jadi sejauh mana sebenarnya sekarang progres polisi
Untuk mengetahui, mengungkap aktor di balik kericuhan ini?
Ya, baik Mbak, terima kasih.
Jadi fokus Polri dalam hal ini menyelesaikan dulu.
Pemeriksaan terhadap yang pertama.
Kelompok satu terdiri dari 4 orang itu, Mbak.
Empat orang terdiri yang di antaranya memiliki tiga senjata.
Satu senjata laras panjang dan dua senjata laras pendek.
Itu didalami dulu semua pemeriksaannya dalam waktu dekat ini.
Kalau sudah ada kesimpulan, baru nanti juga akan disampaikan ke publik.
Yang kedua, tim ini juga masih
Penyidik dari Barreskrim masih memeriksa yang tim kedua.
Tim kedua itu terdiri dari 6 tersangka.
Nah, 6 tersangka itu tadi sudah saya sampaikan, ada leadernya.
Kemudian ada operator lapangan.
Kemudian ada penyedia senjata api.
Itu masih didalami semua.
terakhir kan baru ditangkap tanggal dua puluh empat
Selesai pemeriksaan itu selesai semuanya.
Baru kontroversi hukum mengarah kepada yang tadi Pak Wiranto sudah menyebutkan.
Ya, bahwa penyidik sudah mengidentifikasi identitas daripada aktor intelektual.
Ya, nanti kalau ini sudah selesai, aktor intelektual pasti akan dipanggil.
Ya, bila perlu dilakukan upaya paksa dan dilakukan pemeriksaan.
Nanti apabila status hukumnya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Maka nanti akan disampaikan ke publik tentang peran masing-masing.
Di dalam suatu skenario besar ini, begitu Mbak.
Pak Deddy, dari dua kelompok ini artinya mengerucut pada satu nama aktor saja.
Atau justru polisi menemukan hal lain?
Dan apakah di antara dua kelompok ini polisi kemudian sudah menemukan
Siapa misalnya penembak yang menggunakan peluru tajam?
Tadi sudah disampaikan mungkin sama Pak Kadiv Humas pada saat rilis yang lalu.
Kemudian Pak Kapolri juga sudah menyampaikan bahwa peran masing-masing dari 6 orang ini sudah jelas.
Ya, saya sampaikan ya Mbak ya.
HK ini sebagai leader.
Dia itu perannya mencari senjata api.
Kemudian mencari eksekutor.
Kemudian dia juga memimpin tim untuk turun langsung melakukan survei.
Dan membawa senjata api.
HK ini juga berperan menerima uang dulu dari aktor intelektual.
Kasih uang 150 juta untuk membeli senjata dan sebagian untuk mencari eksekutor.
Kemudian AZ. AZ ini perannya adalah
Dia mencari eksekutor sekaligus dia berperan rangkap sebagai eksekutor.
Kemudian IR ini perannya sebagai eksekutor.
Dia sudah menerima uang sebesar 5 juta sebagai uang tanda jadi.
Kemudian TJ ini sebagai eksekutor sekaligus dia menguasai senjata api laras pendek.
Dan senjata api laras panjang. Jadi ada dua senjata api yang dikuasai.
Kemudian yang berikutnya kelima adalah AD. AD ini yang menjual 3 pucuk senjata api.
Ya, antara lain senjata api jenis Meyer, kemudian senjata api laras panjang, dan senjata api laras pendek.
Dan dia telah menerima uang dari hasil penjualan senjata api sebesar 26,5 juta.
Kemudian yang terakhir tersangka ke-6 adalah AF.
AF ini berperan memiliki dan menjual senjata api kepada

Jadi peran masing-masing sudah sangat jelas dan peran ini tentunya nanti akan diketahui oleh aktor intelektual.
Intelektual ini sudah memberikan order, 4 tokoh yang harus kamu eksekusi.
Tapi sebelumnya satu dulu, ya, yaitu satu lembaga survei itu sudah di mapping rumahnya.
Sudah di mapping kegiatan sehari-harinya.
Tinggal waktu eksekusinya aja.
Sebelum waktu eksekusi tanggal 21 sampai dengan tanggal 24, para pelaku ini sudah berhasil ditangkap.
Dan satu pelaku yang masih buron DPO ini adalah sebagai eksekutor.
Sampai sekarang masih dilakukan pengejaran oleh aparat kepolisian.
Pak Deddy, itu mereka merencanakan, menargetkan empat tokoh itu.
Tapi bagaimana dengan yang menembak pada saat kericuan itu, apakah tim yang sama atau ada yang berbeda, Pak Dedi?
Ya.
Jadi ini.
jadi ini satu eksekusi
Tim yang pertama kali ditangkap yang 4 orang itu juga sama, Mbak.
Jadi perannya dia adalah memang mendesain demo tanggal 21 dan tanggal 22.
Itu akan berakhir dengan ricuh.
Ya, karena sasarannya akan yang ditembak pertama itu adalah pendemo.
Ketika petani mau ditembak menjadi korban, maka akan menjadi martir.
Nah, martir itulah nanti yang memicu emosi dari para pendemo.
Emosi para pendemo itu pasti nanti akan menyalahkan kepada aparat keamanan.
Padahal dari awal kita sudah sampaikan bahwa TNI dan Polri dalam rangka melakukan pengamanan secara langsung kepada masyarakat yang melaksanakan demo.
Itu tidak dilengkapi oleh senjata api dan peluru tajam.
Senjata api hanya digunakan oleh peleton anti anarkis.
Sedangkan demo di tanggal 21 dan tanggal 22 itu peleton anti anarkis tidak diturunkan sama sekali.
Karena masih cukup bisa dihadapi oleh pasukan pertameng, dilengkapi dengan gas air mata dan water cannon.
Gitu. Pak Dedy, kemudian terkait dengan mereka yang ada yang meninggal dunia, kemudian ada yang juga luka-luka.
Apakah kemudian dilakukan klasifikasi oleh Polri mereka yang dalam tanda kutip perusuh dan mereka yang korban?
Atau bagaimana Polri melihat mereka yang meninggal dunia dulu? Apakah dilihat sebagai korban atau ada perusuh juga di sana?
Ya, ini massa mencair.
Artinya bahwa ketika terjadi kerumunan massa, ya, dan apalagi massa sudah mengarah kepada anarkis.
Ini akan menjadi sulit karena sudah tersusupi oleh para perusuh.
Polisi sengaja menyusupi masa yang tadinya aslinya damai ya di demo yang pertama sampai dengan pukul 21.
Berakhir menjadi ricuh ketika masuk masa itu ya di pukul 23.
Rentetan kronologisnya nanti akan menggambarkan bagaimana memang settingan masa perusuh itu masuk di antara para pendemo.
Kemudian juga Mbak, yang perlu dicatat juga, ini masih kita coba dalami juga.
Ada kelompok lain yang bermain, ya kelompok garis keras.
Ya, kalau mengklarifikasi ini kita sudah bisa mengidentifikasi.
Ada dua alat bukti yang sudah berhasil kita amankan.
Ada kendaraan ambulan, kendaraan ambulan itu digunakan untuk memobilisasi massa, mengangkut benda-benda yang digunakan untuk melakukan provokasi.
Melakukan penyerangan ya secara destruktif baik kepada aparat keamanan maupun kepada fasilitas publik.
Kemudian juga mungkin besok akan disampaikan oleh Pak Kadif.
Ya, jadi ada juga ternyata ada aktor intelektual di kelompok yang lain, ya.
Di situ ada buyernya dan juga ada koordinator lapangan dan ada operator lapangan.
Ya, ada barang buktinya.
Nah, besok akan kita tampilkan.
Ini barang bukti ambulan.
Pemiliknya ini, pemainnya ini ambulan yang satu lagi, pemiliknya ini, ya.
Kemudian pendananya ini, leader lapangannya ini, operator lapangannya ini.
Semua yang akan kita sampaikan secara terang benderang.
Namun kita mengharap untuk tetap bersabar.
Tapi proses penyidikan yang kita lakukan adalah secara profesional.
Dan kita mengutamakan proses pembuktian secara ilmiah.
Pak Deddy, kemarin sudah ada salah satu keluarga korban mengadu ke
DPR dan mengatakan bahwa ada kesulitan ketika hendak mengambil jenazah korban.
Kemudian hasil autopsi juga tidak diberikan oleh polisi.
Polisi juga tidak memberikan keterangan yang pasti soal penyebab korban meninggal dunia.
Apa yang sebenarnya terjadi dengan korban ini?
Dan juga mungkin memang korban-korban yang lain yang mungkin tidak sempat berbicara kemarin.
Ya, jadi begini, Pak.
Jadi dalam hal ini Polri sudah membentuk.
Tim investigasi bersama.
Tim investigasi bersama itu dipimpin oleh Pak Irwasum.
Di mana anggota internalnya itu ada dari Propam,
Ada dari divisi hukum.
Kemudian ada dari Bareskrim.
Kemudian melibatkan juga dari Polda Metro Jaya.
Serta kita juga mengikut sertakan dalam tim itu.
Dari Dokes, kemudian dari Inafis, dan dari Labfor.
Itu nanti akan melakukan investigasi bersama.
Tim sudah bekerja.
Besok tim akan melakukan audiensi dengan ORI.
Ya, Ombudsman Republik Indonesia.
Untuk memberikan masukan.
Agar nanti pada saat tahapan-tahapan kinerja tim.
Itu bisa langsung mengarah kepada sasaran.
Misalnya ya kepada para perusuh yang dianggap meninggal dunia.
Nah, nanti dicari penyebabnya.
Meninggalnya di mana?
Kapan waktu kejadiannya?
Lokus dan tempusnya harus jelas.
Kemudian bagaimana situasi yang ada di sana sebenarnya?
Ya, nanti akan dicari para saksi yang melihat langsung ya suatu peristiwa itu secara komprehensif.
Dan nanti akan dilakukan juga apabila nanti uji balistik diperlukan untuk mengetahui ini merupakan proyektil jenis senjata apa.
Kemudian digunakan oleh siapa?
Itu nanti dari jejak hasil laboratorium forensik itu bisa mengidentifikasi jenis senjata maupun senjata ini biasanya digunakan oleh satuan apa gitu, Mbak.
Artinya memang betul sampai sekarang beberapa keluarga yang anggota keluarga mereka menjadi korban meninggal dunia masih belum menemukan kejelasan soal mengapa mereka menjadi korban, apa penyebabnya, karena terkait dengan informasi dalam penyelidikan ini.
Memang akan ditutup seperti itu atau bagaimana sih Pak Deddy?
Nanti akan dibuka.
Perlu saya luruskan kepada masyarakat juga.
Kemarin saya langsung mendatangi langsung dari rumah sakit.
Ya, rumah sakit menyampaikan kepada saya bahwa sebagian besar ya jenazah yang masuk itu yang pertama langsung diambil. Ya, jadi ada dari pihak keluarga yang tidak mau diotopsi.
Kemudian diambil dan dimakamkan.
Jadi ada beberapa aja mungkin yang nanti coba dari tim investigasi pertama akan melihat investigasinya, otopsinya seperti apa.
Ya, nanti di otopsi itu akan kelihatan ya penyebab kematiannya seperti apa.
Kemudian ada berapa peluru yang bersarang. Pelurunya nanti diuji balistik lagi, dicek lagi di laboratorium forensik, ya, dicek ulang kembali, nanti semuanya akan tergambar di situ.
Dan kita masih menunggu hasil tim investigasi bersama. Tim investigasi bersama juga nanti melibatkan dari eksternal juga, Mbak.
Dari eksternal juga nanti akan dilibatkan untuk memberikan masukan.
Ya, sehingga nanti kesimpulan akhir dari tim investigasi bersama itu bisa lebih komprehensif disampaikan kepada masyarakat.
Kita tidak boleh pada tataran untuk interpretasi interpretasi atau menduga-duga. Kita masih menunggu kinerja dari tim investigasi bersama yang sudah dibentuk oleh Bapak Kapolri.
Tim investigasi bersama itu apakah juga nantinya akan menginvestigasi ke dalam internal, Pak Deddy, termasuk itu juga, atau ada tim lain yang menginvestigasi internal jika kemudian dikatakan ada pelanggaran yang dilakukan?
Ya kan.

Irwasum. Irwasum kan memiliki kompetensi melakukan audit secara internal.
Ya, kemudian ada Propam. Propam itu sama, melakukan investigasi secara internal terhadap suatu peristiwa.
Ya, kemudian ada dari Divco.
Kemudian ada dari Bareskrim sendiri yang dilibatkan.
Dari Polda Metro Jaya sendiri dilibatkan. Ya, kemudian ada beberapa stakeholder terkait yang memiliki kompetensi khusus seperti Dokes nanti terkait menyangkut masalah hasil otopsi.
Kemudian dari Inafis dan laboratorium forensik itu terkait menyangkut masalah uji balistik dan lain sebagainya.
Semuanya akan didalami semuanya oleh tim investigasi bersama begitu.
Pak Dedi, kita hidup sekarang di zaman yang informasinya begitu cepat, sekalipun memang kemarin sudah sempat ada pembatasan media sosial, tapi polisi juga ini sekarang bekerja dengan waktu karena banyak informasi di luar sana yang mungkin bertentangan dengan apa yang disampaikan polisi.
Kita selalu berpedoman pada fakta hukum.

Saat ini yang kita sidik bukannya satu dua orang.
Tersangka yang sudah ditetapkan.
yang korupsi tanggal dua puluh satu dan tanggal dua puluh dua kita tidak
Terburu-buru. Oke. Yang semua.
Proses harus betul-betul kita yakinkan.
Secara profesional dan bisa dibutuhkan.
Secara ilmiah. Itu jauh.
Oke, baik. Pak Deddy.
Atas waktunya malam hari ini. Polri ungkap rencana pembunuhan 4 tokoh nasional. Di